Sebuah foto pernikahan pasangan suami istri di Banyuwangi menjadi viral di media sosial.
Prosesi akad nikah pasangan Faris dan Jerini ini mengundang komentar warganet.
Karena mengenakan pakaian pramuka lengkap dengan atributnya.
Inilah pasangan pengantin Faris Sugiarto dan Jerini Laili Putri Amanda warga Banyuwangi.
Yang menjadi viral karena melangsungkan prosesi akad nikah hingga resepsi.
Dengan mengenakan pakaian pramuka lengkap dengan hasduk berwarna merah putih di lehernya.
Pasangan ini melangsungkan prosesi akad nikah di Masjid An-Nur.
Desa Purwodadi, Kecamatan Gambiran, Banyuwangi pada hari Rabu lalu.
Kedua mempelai sengaja memakai pakaian baju pramuka lengkap saat prosesi akad nikah.
Untuk mengenang pertemuan pertama kali mereka di Sanggar Pramuka.
Terus kemudian kita ketemunya di kepramukaan.
Terus kita berdua punya keinginan.
Gimana kalau nanti akad nikahnya kita menggunakan kepramukaan?
Kalau tanggapan dari tetangga, ini kan sebenarnya acaranya kan acara yang sakral ya.
Kalau akad nikah itu, tapi ya mau gimana lagi.
Soalnya kan sudah perjanjian kita berdua kayak gini.
Kalau orang tua sebenarnya mendukung.
Orang tua mendukung, tapi ya.
Kembali lagi bertanya-tanya kenapa harus pakai pramuka.
Pernikahan pasangan ini sempat mengejutkan kedua orang tuanya.
Karena sebelumnya tidak memberitahukan jika kedua mempelai akan menikah menggunakan pakaian pramuka.
Pertama saya ya kaget, terkejut kan nggak bilang, surprise gitu.
Terus apa gimana lagi kenyataan gitu deh.
Itu saya ya gimana kaget ya, apa ada apa gitu kok seragam pramuka kan.
Sebenarnya seragam manten gitu.
Selain pakaian, mahar pernikahan keduanya pun juga unik.
Yaitu uang sejumlah Rp250.000 dengan bentuk lambang pramuka.
Atau sering disebut dengan tunas kelapa. Cofi Zamani.